Wah, gede banget ya.
Tadi kita sudah di luar, sekarang kita pindah ke dalam untuk istilahnya mengurangi polusi yang masuk ke paru-paru kita.
Ya karena klub-klub yang ada di Indonesia ini, mereka yang peduli sama basket putri Indonesia.
Cara menggunakannya bukan cuma dipukulkan, tetapi juga dengan teknik khusus.